Wakil Ketua Dewan Syuro Partai Keadilan Sejahtera Hidayat Nur Wahid mempertanyakan sikap pimpinan DPR yang belum juga mencopot Fahri Hamzah dari jabatan Wakil Ketua.
Pimpinan DPR malah membentuk tim kajian hukum untuk menindaklanjuti surat penggantian Fahri yang dikirim PKS.
Tata tertib di DPR itu jelas juga dikatakan di sana bahwa kalau dari paket dan salah satu di antara pimpinan kemudian mundur atau ditarik.
Mundur karena beberapa sebab, di antara sebabnya itu adalah karena ditarik oleh fraksinya atau dipecat dari keanggotaan partainya.
Maka pimpinan DPR menanyakan kepada fraksi, siapa mengganti, siapa penggantinya.
Nah, fraksi sudah memberikan surat kan penggantinya. Nah, kemudian mestinya kalau diikuti tata tertib itu,
Kemudian pimpinan DPR nggak perlu repot-repot.
Kemudian bikin sidang paripurna.